Urusin aja itu Andre anak kamu yang lemah itu. Kalau perlu sama pembantu dan supir kamu urusin. Mungkin mereka butuh kasih sayang dari kamu. Sayang, jalan-jalan senang-senang pakai pedati. Anak mama yang ganteng.
Mau pergi sama siapa sih? Mau pergi sama
Kayaknya aku kenal laki-laki itu.
Burung beo lagi nari.
Nggak perlu tahu.
Main sepatu roda ke Gunung Lawu.
Aku butuh info dari kamu.
Main sepatu roda ke Gunung Lawu.
Virus bersarang, korban menanti.
Ayo ngaku sekarang, ada hubungan apa antara kamu dan Tanti?
Apaan yang virus?
Sembuh, makan golok ya mati.
Lucu kan, Ma?
Kok Indi bicara sama orang itu sih?
Aduh, gawat ini.
Kalau sampai terus mendesak, dia bisa ngaku nanti.
Mah, mendingan Mama telepon Indi deh, Mah.
Udah lama banget loh kita nunggu dia.
Lagian juga saya ada janji sama orang, saya mesti ketemu dia.
Udah buruan dong, Ma, telepon dia, Ma.
Pertanyaan saya adalah, Tanti siapa?
Pura-pura nggak tahu.
Orang waktu itu saya lihat kok kamu lagi berdua sama Tanti di
Kamu lama amat sih belanjanya.
Kita udah mau pulang nih.
Aku yang cari mama ke mana-mana.
Mama nggak ada, Tanti nggak ada.
Aku ditinggali di dalam toko sendirian.
Ya, aku ke sana, Ma.
Mama di mana?
Kita udah di mobil di parkiran.
Iya, Ma, sekarang, Ma, jangan bawel deh.
Aku harus capcus dulu.
Kita harus ketemu lagi.
Penampilan aku kayak apa ya?
Mudah-mudahan aja nggak malu-maluin di samping Dewi.
Tante yakin kamu pasti pria yang paling ganteng di sana.
Memang paling jago deh kalau urusan muji-muji.
Nggak sekedar muji ini kenyataan loh.
Kamu tuh nggak perlu merasa rendah diri.
Kamu tahu nggak?
Gadis yang bersanding dengan kamu adalah gadis yang paling beruntung di seluruh dunia.
Tante bantu ya sama nasi.
Main kelereng bikin bosan.
Begitu antum meleng langsung nyamber.
Gak usah sok akrab.
Sama Satria.
Lebih baik kamu urusin aja itu Andre anak kamu yang lemah itu.
Kalau perlu sama pembantu dan supir kamu urusin.
Mungkin mereka butuh kasih sayang dari kamu.
Jalan-jalan senang-senang pakai pedati.
Anak mama yang ganteng mau pergi sama siapa sih?
Mau pergi sama Dewi, Ma.
Mama udah larang masih terus aja pergi sama Dewi.

tidak ada diri
Cekek sih.
tidak ada diri
tidak ada diri
tidak ada diri
Anakku mau pergi sama
Gadis kampung itu.
Ini Dewi bikin Satria semangat dan bahagia.
Kamu gak lihat muka dia bersinar kayak begitu?
Ngalah dong sedikit sama anak.
Lihat semangat kayak begini.
Terus siapa yang bahagiain aku?
Kalau sampai anakku pacaran sama si Dewi itu.
Hatiku pilu, layu dan sayu.
Remuk jadi abu.
mama nggak usah lebayang
Mama, udah aku sendiri aja aku bisa kok.
Mama larang juga aku tetap pergi sama Dewi kok.
Dasi aku udah rapi belum, Tante?
Oh, dikit lagi sebentar.
Udah cakep kan?
Kamu sebetulnya punya maksud apa sih sama Satria?
Sok-sok mendukung hubungan Satria sama Dewi.
Sok-sok mendukung Satria di kantor.
Sok-sok mendukung Satria jualan jamu.
Ada udang di balik batu.
Nggak ada kepura-puraan sama sekali dari pihak saya.
Saya melakukan semua itu karena saya sayang kok sama dia, itu aja.
Aku ini bukan orang idiot yang gampang dipeletot-peletot.
Aku nggak percaya sama kamu.
Dan satu lagi.
Aku tahu pasti.
Kamu punya hubungan dengan laki-laki yang kamu temui di acara penghargaan itu, kan?
Memang sekarang aku belum tahu.
Apa hubungan itu?
Jangan ngarang, udah kecium.
Aku pasti akan mencari tahu.
Bisa gila lama-lama kalau begini.
Indi semakin curiga kalau sampai dia maksa laki-laki itu untuk ngomong.
Dan dia tahu.
Saya yang bikin Satria buta.
Kalau sampai mama sama Andre juga tahu, aduh.
Semua orang akan benci sama saya.
Aduh.
Udah janji nggak akan ngomong.
Itu udah janji gak akan membongkar rahasia.
Mudah-mudahan omongannya bisa dipercaya.
Mama kenapa sih?
Kagetin mama aja.
Kok Mama nanya kayak begitu sih?
Walaupun misalnya Mama melakukan kesalahan yang sangat besar.
Kesalahan apa, Ma?
Mama tenang dulu sekarang ya.
Kalau mama nggak mau cerita, ya udah mama nggak usah cerita.
Mama nggak usah cerita.
Karena mama yang lahirin aku.
Mama, sekarang gini aja.
Allah itu pemaaf, Ma.
Kenapa manusia itu nggak bisa memaafkan?
Jawaban kamu bikin Mama sedikit lega.
Tapi Mama belum berani bilang sama semua.
Kalau Mama yang udah bikin Satria buta.
Mama benar-benar nggak berani bilang.
Sampai jumpa.